Gelaran MotoGP seri ke-15 Indonesia di sirkuit Mandalika Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Akan digelar kurang dari 20 hari lagi.
Yakni pada 13 hingga 15 Oktober 2023 mendatang.
Ajang event balap motor dunia yang dilaksanakan untuk kedua kalinya di sirkuit Mandalika.
Sepanjang 4,3 km dengan 17 tikungan tersebut.
Rencananya akan menampilkan atraksi budaya lokal.
Atraksi budaya lokal yang akan menampilkan keragaman budaya Indonesia tersebut.
Akan dapat disaksikan dari berbagai penjuru dunia.
Karena MotoGP Mandalika akan disiarkan secara langsung oleh TV nasional.
Yaitu Trans 7 dan TV Internasional.
Pemerintah Provinsi NTB yang dikonfirmasi pada Minggu.
Akan menampilkan berbagai jenis kreasi dan inovasi budaya.
Untuk branding Lombok dan Indonesia di mata dunia.
Kemudian dari aparat keamanan.
Kemudian dari Pemda dan di Kemenko Marves.
Sudah ada rapat-rapat persiapan untuk itu.
Sejauh mungkin memang kita ingin tampilkan sesuatu yang khas kita.
Sehingga ini kesempatan untuk promosi.
Membranding daerah kita.
Hingga saat ini koordinasi secara intens dengan pihak-pihak terkait.
Terus dimatangkan untuk menyukseskan gelaran balap motor dunia tersebut.
Termasuk juga terkait dengan penyelenggaraan kegiatan UMKM.
Serta persiapan keamanan dan kelancaran dalam acara.
Nur Ahmad Juniadi, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.